Yang paling penting adalah bagaimana kemudian masyarakat memahami terkait aturan pada saat berlalu lintas.
Maka sekarang giliran kamu yang juga merasakan kehilangan yang sama.
Karena pandemi akhirnya sekarang bisa terlaksana dengan sistem gotong royong.
Tapi kalau melihat target lainnya selain bangunan observasi, bagaimana kemudian keadaan dari rumah sakit-rumah sakit yang ada di sana, Mas?
Karena kalau dari laga-laga krusial begini.